Main nyelonong bersih-bersih aja.
Kemarin ke mana aja, hah?
Sakitnya makin parah, Pak.
Kamu itu harusnya kasih tahu saya.
Si Farid udah resign.
Kamu gak ada kabar ya seminggu?
Udah sekarang gini aja deh.
Kamu sekarang balik ya.
Asal kamu tahu ya.
Dari kemarin juga kamu udah saya pecat kok.
Pak, tolong jangan pecat saya, Pak.
Saya masih sangat-sangat butuh pekerjaan ini, Pak.
Kalau saya dipecat.
Bagaimana saya mencukupi kebutuhan saya, Pak?
Itu bukan urusan saya, Ton.
Saya tuh udah muak sama sifat nggak disiplin kamu itu.
Saya, Pak. Saya udah berikan OB.
Yang baru.
Yang lebih rajin.
Lebih disiplin daripada kamu.
Terus gaji saya gimana, Pak?
Nggak usah ngomongin masalah gaji di sini.
Kasbon kamu itu udah berapa? Hah?
Kerja di sini ya?
Soalnya aku itu kemarin sempat datang ke sini.
Tapi kok kita bisa gak ketemu ya?
Apa jangan-jangan mungkin?
Kamu udah pulang?
Belum datang?
Kamu langsung kerja ya?
Kamu tunggu di sana ya.
aku mau ganti baju dulu
Ah, ya.
Ngapain masih di sini?
Pergi. Awas.
Astagfirullahaladzim. Oh.
gapain masih di sini
gapain masih di sini
Farah, kamu sengaja menyimpan anakku sekian lama.
Dan baru membukanya sekarang untuk menghancurkan rumah tanggaku dengan Ayu.
Aku nggak akan biarkan kamu menang.
Akhirnya Meka datang juga.
Kayaknya kita jodoh deh.
Aku lagi kangen kamu.
Kamunya ke sini.
Aduh, Justin, aku tuh sebenarnya ke sini karena barengan sama Meka.
Aku ikut sama dia.
Lagi pula aku juga gak tahu kalau misalkan kalian.
Lagi latihan di sini.
Mau main lagi kagak?
Bidadari, doain aku ya biar menang.
Soalnya doa kamu berarti banget buat aku.
bimo dibagi sama
Bimo, Bimo ya.
Lu kagak fokus dari tadi.
Kan udah ada Medina.
Ah, kacau semua.
Pokoknya gue harus bisa bikin dia nih nggak bisa balik lagi ke sini nih.
Gara-gara dia pekerjaan gue hilang.
Loh, kenapa jadi berantakan kayak gini?
Kayaknya tadi udah aku bersihin deh semuanya.
Kok bisa ya?
Ini baru permulaan.
Bentar lagi, gue bakal kerjain lebih dari itu.
Udah, gak apa-apa.
Udah baikan kok.
Kamu ada masalah?
Apa aku harus cerita sama Bimo ya?
Tapi ini kan masalah keluarga aku.
Masa harus aku ceritain ke Bianca?

Ya udah kalau kamu nggak mau cerita nggak apa-apa.
Si Bimo ngambil kesempatan dalam kesempitan.
Ini semua gara-gara lu, Justin.
Kalau jaga gawang yang bener dong.